Kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Kapolres Karawang, Hendy F. Kurniawan di Karawang, Jawa Barat.
Selamat malam, Pak Hendy.
Pak, ini terkait dengan penetapan status tersangka terhadap Sinta, ibu dari balita Kalista.
Poin-poin apa saja yang akhirnya dari pihak kepolisian menetapkan dan meningkatkan status tersangka terhadap ibu dari Kalista?
Baik, jadi penyelidikan ini kita mulai dari tanggal 19 Maret kemarin.
Di mana kita menerima informasi dari salah satu dokter dari RSUD.
Kemudian karena Undang-Undang Perlindungan Anak ini merupakan delik biasa.
Kita menerbitkan laporan polisi model A, kita lakukan penyelidikan.
Kemudian awal kita melangkah adalah berdasar dari keterangan Ibu Sinta.
Ini apa, ibu kandung dari Kalista.
Menyebutkan bahwa pelakunya adalah Sudarja yang merupakan pacar yang bersangkutan.
Tapi setelah kita lakukan pemeriksaan secara maraton.
Kemudian pendalaman terhadap para saksi-saksi.
Kurang lebih sebanyak 6 orang.
Justru pelaku pemukulan secara berkelanjutan ini adalah ibu kandungnya sendiri.
Di mana para saksi tersebut menjelaskan bahwa sering melihat Bu Sinta melakukan.
Pemukulan dengan menggunakan kayu maupun mencubit.
Bahkan pernah pada saat sebelum tanggal 8 Maret.
Di mana bayi Kalista ini menumpahkan es cendol yang sedang diminum oleh Ibu Kalista.
Kemudian Ibu Kalista emosi dan mendorong bayinya membentuk ke tembok dan anak piring.
Setelah beberapa hari kemudian mengalami kejang-kejang.
Kemudian dibawa ke puskesmas.
Nah, dari keterangan para saksi tersebut, kita lakukan pemeriksaan kembali terhadap Ibu Sinta.
Dan Ibu Sinta kemudian mengakui serta kita sudah melakukan upaya prarekon.
Untuk mendalami secara detail perlakuan kekerasan terhadap bayinya.
Hal tersebut identik dengan visum et repertum yang kami terima dari pihak kedokteran forensik.
Di mana pihak kedokteran menyimpulkan bahwa terjadi kekerasan secara beruntun dan berlanjutan.
Di mana ada luka yang sudah sembuh.
Kering maupun luka yang masih memar.
Dan kemudian terdapat trauma di bagian kepala yang menyebabkan kondisi infeksi di bagian kedua belah mata.
Yang disebut Brio Hermatum.
Nah, dari keterangan tersebut.
Sore tadi kita lakukan gelar perkara dengan jajaran Polsek Kota dan unit TPA.
Dan kita simpulkan sementara Ibu Sinta sebagai pelaku penganiayaan terhadap bayinya.
Ya, Pak Hendi, apakah saat ini Ibu Sinta sudah ditahan?
Ataukah masih menjalani proses penyidikan?
Lalu langkah ke depannya seperti apa?
Karena boleh jadi nanti akan ada selain penyidikan dengan melakukan wawancara.
Kemudian juga beberapa keterangan saksi.
Juga boleh jadi akan melibatkan pihak psikolog ataupun pihak psikiater.
Untuk mengetahui kondisi kejiwaan dari ibu korban.
Baik Pak, saat ini terhadap Ibu Kalista.
Hari ini sudah resmi kita lakukan upaya penangkapan berlaku 1 kali 24 jam.
Untuk besok kita lakukan gelar kembali apakah diperlukan upaya penahanan.
Selanjutnya terhadap Ibu Sinta sendiri.
Kita tentunya akan melakukan pemeriksaan terhadap dengan melibatkan psikolog.
Untuk mendalami kejiwaan yang bersangkutan.
Kita juga terus berkoordinasi dengan Komnas Perlindungan Anak untuk bersama-sama.
Sinergi melakukan upaya-upaya membantu daripada bayi Kalista.
Dan kita sinergi untuk penegakan hukumnya. Demikian, Pak.
Pak Hendy, ini terkait dengan tadi ada informasi tindakan penganiayaan itu sudah kerap terjadi ya, Pak.
Karena beberapa bukti dari visum terhadap korban.
Apakah memang kondisi ini berdasarkan pengakuan juga dibenarkan oleh pasangan Ibu Sinta?
Ataukah juga pengakuan saksi tetangga ataupun kerabat yang ada di sana, Pak?
Membenarkan bahwasanya memang kerap terjadi penyiksaan ataupun tindakan fisik terhadap korban.
Ya, orang pertama yang kita periksa setelah bus kita adalah Pak Sudarja.
Yang merupakan pacar dari Ibu Sinta.
Yang bersangkutan menjelaskan bahwa yang bersangkutan tidak melakukan penganiayaan.
Kemudian dari tetangga-tetangga yang bersangkutan menguatkan keterangan daripada Ustazah bahwa.
Justru yang sering terlihat melakukan kekerasan adalah Ibu Sinta sendiri.
Ya, ancaman hukuman kira-kira yang akan diterima oleh pelaku penganiayaan terhadap anak kandung sendiri berapa lama, Pak, atau seperti apa?
Saat ini karena terhadap bayi Kalista tergolong luka berat.
Kita jerat dengan pasal 80 ayat 2 Undang-Undang tentang Perlindungan Anak dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
pak hendy f kurniawan
Hendy F. Kurniawan selaku Kapolres Karawang, terima kasih untuk informasi terkait dengan penganiayaan bayi Kalista di Karawang, Jawa Barat.
Selamat bertugas kembali, Pak.